Sakit semuanya. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak Pak Joko yang pendongeng sudah.
Bercerita buat kita, bagus banget ceritanya. Yang tadi Pak Joko Pendongeng, yang sekarang Hari Buku.
Nasional, istimewa sekali, pertama kali di istana kita akan dengarkan Presiden Jokowi yang
Mendongeng untuk kita. Kita kasih tepuk tangan dong. Spesial ini, Pak Presiden, boleh tolong bergabung.
Di tengah, Pak, ini anak-anak ada yang ini rata-rata baru pertama kali loh Pak Presiden ke istana.
Baru pertama kali ke istana, pertama kali ketemu Pak Presiden, banyak emosi.
Katanya Pak. Banyak yang mau tanda tangan nanti ya adik-adik. Nanti tanda tangannya.
Saya pilih, saya pilih. Oh, silakan, Pak. Saya pilih. Entar. Udah duduk biasa saja, duduk. Nanti saya pilih. Saya pilih sini.
Bisa. Ya, sini, duduk sini.
Duduk sini coba peragakan silatnya. Ayo. Bisa.
Enggak, ini masa enggak bisa? Di kita aja lah. Ya, terserah jurus apa terserah, coba. Berdiri, ini namanya siapa? Hah? Arik, Arik berdiri dulu, Arik.
Berdiri. Ya, coba peragakan sila dulu. Baru nanti duduk dengan saya di sini.
Boleh duduk dengan saya. Sekarang yang putri yang bisa nari, bisa enggak? Yang bisa.
Betawi, silakan Arif Betawi. Setelah itu duduk di sini dengan saya. Sini.
Kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng nong kleng.
Bisa, sini. Siapa yang bisa, anak-anak yang bisa.
Ini apa? Matematika, coba matematika. Sebentar, siapa? Sebentar.
Yang bisa perkalian, perkalian, perkalian.
Enggak gitu kok. Coba. Siapa? Ini.
Apa? Ada? Ini satu, boleh maju sini.
Ya, ini kelas berapa? Nama siapa? Deril. Deril. Deril, Deril kelas berapa? 4. Deril.
Kelas 4. Ya, sekarang berhitung, saya tes dulu.
4. 400. Ini duduk sini.
Siapa bisa sebutkan lagi?
Empat, negara kita ini ada 34 provinsi.
Sebutkan 4 saja.
Indonesia ini ada 34 provinsi, ya, sebutkan.
Istimewa Yogyakarta.
Betul, satu Provinsi Daerah Istimewa.
Satu, dua.
Provinsi Jawa Barat, betul. Tiga. Jawa Timur.
Provinsi Jawa Timur.
Satu, tiga, empat. Provinsi Kalimantan Barat.
Provinsi Kalimantan Barat.
Tuh, duduk sini.
Siapa lagi yang bisa menyebutkan negara kita ini ada 714 suku?
Sebutkan 5.
Ayo boleh kamu.
Tadi 714 suku sebutkan.
Suku Bugis 3.
Suku Batak 4.
Ayo kita.
Udah sini.
sudah sini aja
sudah sini aja
Ini tambah satu aja.
Sini tambah satu.
Nggak usah ditanya.
Anak-anakku semuanya.
Ayo duduk semuanya.
Anak-anak suka baca enggak?
Sejarah suka ya.
Suka dongeng, suka sejarah.
Terus apa lagi?
Sekarang ini agak maju, nggak apa-apa.
Bu Menteri, Pak Menteri.
Bu Menteri, Pak Menteri sini aja.
duduk duduk duduk
Duduk. Duduk.
Yang baik semuanya duduk.
Yang baik.
Saya kenalkan dulu ya.
Ini yang pertama Bu Menteri PMK.
Ibu Puan Maharani, udah tahu semuanya ternyata.
Yang kedua, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Bapak Profesor Muhajir.
Sudah tahu semuanya?